Tim Inafis Polrestabes Bandung mendatangi kediaman almarhumah Lina Zubaidah.
Ibunda penyanyi Rizky Febian Rabu siang.
Kedatangan tim Inafis merupakan tindak lanjut dari laporan Rizky Febian ke Polrestabes Bandung pada Senin lalu.
Rizky melapor karena menganggap ada ketidakwajaran pada jenazah sang ibu yang meninggal dunia pada Sabtu 4 Januari 2020.
Kita menjalankan ini aja, ada laporan, itu aja kita datangi sesuai laporan lah.
Tindak lanjut dari laporan tersebut itu aja.
Silakan dikonfirmasi sama Kabid Humas saja.
Nanti biar Kabid Humas yang sampaikan ya dengan kita. Ya, makasih ya.
Suami almarhumah Teddy Pardiana mengatakan baru mengetahui laporan Rizky ke polisi.
Teddy yang menikah dengan Lina setahun lalu ini tidak menganggap ada yang aneh.
Soalnya yang ngemandiin juga ibu-ibu pada tahu semua.
Bukan dari pihak rumah sakit.
Pihak rumah sakit kan kalau udah dimandiin langsung dibungkus.
Kalau ini di sini transparansi langsung sama ibu-ibu dari DKM.
Terus saya juga mandiin, terus Teh Putri juga buat penghormatan terakhir sama Aiki juga.
Sebelum meninggal, Teddy dan almarhumah Lina Zubaidah berlibur di Cipanas, Garut.
Sejak 31 Desember.
Anak-anak Lina juga ikut berlibur bersama mereka sampai pulang ke Bandung pada Jumat 3 Januari.
Lina menghembuskan nafas terakhir pada Sabtu pagi di kediaman mereka di Margahayu, Bandung.
Iya ada, Teh Putri juga ada.
Kalau kata dokter sih perjalanan menuju rumah sakit.
Kita sih nggak tahu juga, soalnya kan pertama pingsan.
Jadi kita nggak tahu Pak itu apa denyut nadinya.
Masih jalan apa enggak.
Pas dibawa itu udah bawa ke sana udah pakai apa bantuan oksigen sama apa tuh yang dipompa gitu.
Terus dari mesinnya udah ada denyut dikit langsung lurus aja tuh kayak mesinnya itu.
Teddy menambahkan ia tidak keberatan jika jenazah Lina perlu diotopsi untuk mencari tahu penyebab kematian.
Dari kediaman almarhumah Lina dan Teddy,
Tim Inafis mengambil rekaman CCTV, komputer, dan telepon seluler milik Lina. Mita Handayani, Rizky Rahadian, Bandung.